Karena emang gue harus dengar sendiri dari mulutnya Boy.
Nah gitu dong, itu baru namanya true love.
Yaudah, thanks ya Sin buat waktunya.
Gue kayaknya emang harus bener-bener denger langsung dari.
Terus kayak gitu. Ini namanya pacarannya nggak
Mod, kayaknya sudah malam ini.
Gak baik namu malam-malam begini.
Kalau namu udah lewat jam 8 itu tidak baik.
Sebaiknya kamu pulang.
Abah, baru juga jam 8, masih sore lah.
Di kampung jam segini itu udah gak ada siapa-siapa yang bangun.
Udah pada tidur semua.
Suara yang terdengar hanyalah jangkrik dan ngorok Abah.
Abah, jangan dibilangin Abah suka ngorok.
Ntar Mondi tahu Abah suka ngorok.
Ngadon seuri kamu, Kemod.
Eh, serius ini mah.
Mondi, Abah, bukan Kemot.
Sebaiknya kamu pulang.
Lagi pula ini nggak baik kalau dilihat orang.
Iya, Abah. Maaf kalau gitu.
Saya pamit aja dulu deh.
Besok-besok saya datangnya siangan aja biar lama namunya ya.
Oh iya, asal nggak ganggu istirahat saya aja.
Iya beres, Bah.
Kamu kalau cium tangan pamit.
Salam jangan sama saya aja.
Sama tiap orang yang kamu temuin juga harus salam.
Kalau sama saya saja, artinya kamu itu lagi nyari muka ke saya.
Untuk mendapatin restu.
Untuk deketin anak saya.
Abah udah ceramah mulu.
Mondi tuh udah kenyang.
Kemarin sama Abah diceramahin terus.
Biarin si Kemot ini kan mantan anak geng motor.
Dia harus sering-sering diceramahin.
Iya, insya Allah, Bah.
Saya nggak bakal kayak gitu lagi kok, Bah.
Yaudah kalau gitu saya pamit pulang dulu ya, Bah.
Ada Little Missy.
Lucu aja kalau liat muka Abah lagi jutek gitu.
Nggak ada wibawanya lagi tuh saya kalau lagi ceramah-ceramah di masjid.
Gimana urusan dengan teman kamu udah beres? Udah dong, Pak. Oh, baguslah.
Terus sekarang kamu mau ngapain? Nih, belajar. Oh. Boy. Ngomong-ngomong, apa Reva ada WA ke kamu?
Kayaknya enggak deh, Pa.
Kamu lihat. Udah, Pa, Boy tadi udah ngecek, nggak ada sama sekali. Lagian kan Boy sama Reva itu lagi marahan.
Aneh, masa sih Reva nggak nanggepin WA yang aku tulis dari Boy itu? Apa Reva emang masih marah ya?
Sama Boy. Jadi nggak mau balas WA-nya. Emang kenapa, Pak? Ah, enggak. Enggak apa-apa. Papa cuma pengen kamu cepet.
Sama Reva. Gitu aja. Ya oke deh. Kamu terusin belajarnya ya.
Terus pas mau gue bales.
Tiba-tiba dia bilang lagi salah kirim.
Maksudnya apa sih dia tuh?
Boy kok ngirim message-nya kayak gitu sih?
Dua kali beda-beda gitu.
Apa coba motifnya, aneh deh Boy kadang-kadang.
Gue jadi ragu-ragu deh sama dia.
Jangan-jangan tuh cuma mainin gue doang.
Aduh, gak gitu, gak gitu, Re.
Gue percaya Boy gak gitu kok.
Boy kayak gitu gara-gara handphonenya dibajak.
Dia tuh kan lagi di rumah.
Gak mungkin lah.
Siapa coba yang membajak HP dia sendiri?
Di rumah dia sendiri lagi.
Bener juga sih.
Siapa juga yang mau bajak dia di rumah ya?
Gue jadi bener-bener bingung deh, Sin.
Di saat gue mau percaya sama dia.
Gue mau mulai percaya.
Pasti ada aja.
Yang bikin gue ragu sama dia.
Sekarang gini deh.
Dari dalam hati lo yang paling dalam.
Gue sih sebenarnya.
Mau mencoba percaya sama dia.
Gue sih kadang-kadang.
Agak-agak sebel juga.
Karena setiap kali gue mau percaya.
Dia selalu bikin ulah.
Dan itu yang membuat gue.
Kadang-kadang jadi takut.
Buat percaya sama dia, Sin.
Gue takut dia cuma mainin gue doang.
Setiap kali gue ketemu sama dia.
Gue ngeliat dari tatapan matanya.
Boy itu dia tuh tulus.
Itu yang buat gue jadi bingung banget.

Juga bingung sama perasaan gue sendiri. Gini deh, Re.
Biar lo gak kebanyakan masukan juga.
Lo mendingan mulai sekarang.
Jangan curhat dulu ke gue atau ke Raya, oke?
Emangnya lo gak mau denger curhat gue lagi?
Eh, bukan gitu, bukan gitu, Re.
Lo harus mulai belajar percaya sama si Boy.
Jangan ke gue atau ke Raya.
Jangan lewat chat.
kalo bisa nih ya lo cek di chatnya aja
Lo telepon sekalian aja lo ajak ketemuan.
Biar lo gak salah sangka lagi sama Boy.
Bener juga sih kata lo, Sin.
Karena emang gue harus dengar sendiri dari mulutnya Boy.
Nah, gitu dong.
Itu baru namanya true love.
Yaudah, thanks ya Sin buat waktunya.
Kayak benar kata Cindy.
Gue kayaknya emang harus bener-bener denger langsung dari dia.